Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM mengaku siap menyerahkan laporan akhir investigasi.
Dan rekomendasi kepada Kapolri, DPR hingga Presiden terkait kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Salah satu isi laporan meminta Polri menindak pidana pelaku obstruction of justice.
Atau yang menghalangi proses hukum.
Ketua Komnas HAM Ahmad Taufan Damanik di kantornya Jumat pagi menjelaskan.
Laporan itu berisi sejumlah catatan dari hasil investigasi Komnas HAM.
Mulai dari keterangan, bukti hingga rekomendasi kepada Polri.
Adapun berbagai rekomendasi Komnas HAM di antaranya meminta penyidik.
Agar tidak bergantung kepada keterangan atau pengakuan tersangka saja.
Selain merekomendasikan sanksi tindak pidana bagi para pelaku obstruction of justice,
Komnas HAM juga merekomendasikan cara mengatasinya agar peristiwa serupa tidak terulang kembali.
Misalnya untuk penyidikan, kami punya catatan-catatan ya.
Salah satunya misalnya bagaimana agar penyidik ini jangan semata-mata bergantung.
Atau terlalu banyak bergantung pada pengakuan-pengakuan.
Sekarang ini ada pengakuan Bharada E yang nembak siapa, berapa kali, siapa lagi yang nembak.
Tapi itu kan pengakuan.
Kalau di persidangan semua ditarik pengakuannya, itu bisa konstruksi peristiwanya bisa menjadi berantakan.
Jadi kita coba yakinkan untuk dicari bukti-bukti lain ya.
Selain itu tentu saja rekomendasi terkaitan dengan peristiwa obstruction of justice.
Bagaimana mengatasinya sekarang dan untuk masa depan seandainya.
Terjadi peristiwa-peristiwa seperti ini lagi yang melibatkan satu tindak pidana.
Misalnya di internal Polri.
Itu bagaimana mengatasi obstruction of justice-nya.